Dini hari tadi pencinta sepak bola disuguhi pertandingan-pertandingan seru yang mendebarkan. Ada yang menang dan berhasil lolos ke 16 besar. Ada juga yang sudah memenangkan pertandingan tapi tetap gagal melaju ke babak selanjutnya.
Selain itu, pada grup lain juga akan digelar pertandingan penentuan mulai pukul 22 hingga dini hari nanti. Dan sore hari ini kami akan bahas secara lengkap bersama pengamat sepak bola Roni Pangemanan atau yang akrab disapa Bung Ropan.
Saya akan panggil Bung Ropan karena Bung Ropan hadir di studio pada sore hari ini.
Setelah begadang melihat pertandingan.
Begadang terus ya.
Begadang terus, harus itu.
Ini Bung Ropan, sebelum kita bahas pertandingan pada malam nanti dan dini hari nanti, kita akan lihat untuk review pertandingan.
Nah, ini ada yang seru, Tunisia lawan Perancis, mengejutkan sekali Bung Ropan. 1.
Ini kalau kita lihat dari penguasaan bola atau ball possession, Perancis ini jauh lebih unggul tapi bisa kalah.
Seperti apa Bung Ropan kemarin?
Karena mereka sudah memastikan diri lolos ke babak 16.
Besar, ke perdelapan final.
Jadi pertandingan ini ya pemain mungkin takut cedera atau ada yang kesan ini pemain lapis kedua, tapi kan Mbappe ikut bermain.
Kalau bicara dengan pemain lapis kedua Prancis, mestinya mereka bisa menang.
Tunisia kan sudah nggak ada peluang sama sekali.
Dan memang sangat mengejutkan kalau Prancis sama Tunisia aja untuk imbang sulit mereka dapatkan, bahkan mereka kalah.
Tapi kan mereka sudah mengamankan dengan 6 poin sebelumnya.
Itu mungkin mereka bermain biasa-biasa aja, udah bisa menjadi juara grup.
Ini kalau kita bedah ya, Bung Ropan.
Ini shot on goal atau tembakan ke gawangnya sama-sama tiga.
Padahal possessionnya ini Tunisia lebih kecil.
cuma tiga puluh empat dengan enam puluh enam persen
Pasti Prancis secara ball position mereka akan menguasai dalam setiap pertandingan.
Kedalaman skuad mereka oke.
Nah, tapi lapis keduanya kenapa bisa begini hasilnya?
Iya, saya pikir nggak ada pengaruh juga. Lapis kedua mereka kan bagus sebenarnya Prancis ini.
Bukan lapis kedua, agak jomplang atau jauh dengan starting eleven yang ada di pasukan di Deschamps.
Cuma yang menjadi masalah dengan mereka kan mereka tidak punya solusi untuk bisa membuat gol melawan Tunisia pula.
Tapi Tunisia sini bermain.
Dengan percaya diri yang sangat tinggi.
Mereka tidak mau kalah.
Artinya mereka ingin mendapatkan poin melawan Prancis.
Itu yang membuat motivasi mereka sebagai underdog tampil bagus sekali.
Walaupun kita bisa melihat 66% melawan 34%.
Toh dalam shot on targetnya itu 3-3.
Tapi kita bisa melihat Prancis berusaha untuk mencoba dengan 10 tembakan.
Percobaan menembak dibandingkan dengan Tunisia 5.
Tapi mereka tidak bisa mendapatkan itu.
Dan mereka harus bisa menerima memang.
Inilah sepak bola.
Kejutan itu harus ada di mana-mana.
Termasuk di Piala Dunia.
Tapi untungnya bagi Prancis karena mereka sudah sekali lagi.
Ini membuat mereka aman.
Jadi memang untuk pemain-pemain yang biasanya main sebagai starter disimpan dulu ya.
Ini sebuah strategi?
Ya, saya pikir bisa demikian ya.
Bagi Deschamps untuk bisa menyimpan pemain-pemain terbaik mereka untuk tidak bisa main.
Tetapi mereka harus berkonsentrasi sekarang untuk ada di 16 besar.
Karena ini sangat menentukan buat mereka untuk pertarungan di 16 besar.
Mungkin Polandia yang akan menghadapi mereka ya.
Tapi mereka, saya yakin mereka bisa menang.
Oke, kita akan next.
Tapi sebelum next, penasaran juga.
Perancis, bagaimana nanti?
Ini kan sudah lolos ke 16 besar.
Kalau ini sempat ada kalahnya nih.
Prancis untungnya mereka tidak lari ke bagian kiri. Di
Kalau sekarang mereka ke kanan.
Karena itu lebih mudah buat mereka.
Karena ada Inggris cuma di situ, Portugal.
Mungkin kalau Jerman lolos Jerman.
Kalau mereka lari ke kiri.
Itu ada Argentina, ada Belanda, ada Spanyol, ada Brasil.
Bagan ini seru.
Jadi salah satu di antara yang saya sebut tadi itu out.
Nah, mereka bisa melaju ke babak final kalau berada di bagian sebelah.
Untuk menciptakan back to back.
Karena sekarang ini kan susah sebuah tim.
Menjadi juara untuk mengulangi lagi di 4 tahun sesudah itu kan.
cuma brazil yang pernah melakukan itu di lima puluh delapan enam puluh dua
Selebihnya tidak ada tim-tim lain yang bisa seperti mereka.
Kecuali Prancis nantinya.
Kalau mereka berhasil di Qatar.
mereka akan mengulangi apa yang dibuat oleh brazil di lima puluh delapan enam puluh dua
58 dan 62. Menjadi juara back to.
Ini kita tunggu ya.
Apalagi buat fans dari Perancis tentunya.
Dengan hasil ini agak deg-degan juga, Bung Ropan.
Dia pasti Prancis dong kemudian.
Iya, betul begitu sekali. Semangat.
Gue lihat begitu semangat bicara Prancis ya.
Ya karena agak kaget ya.
Melihat pertandingan sepertinya menguasai.
Tapi ternyata.
Oke, kita akan next.
Kita akan lihat.
Ini adalah pertandingan Polandia Argentina.
Ini yang ada di dini hari kemarin.
Ini duel seru dan saya pikir.
Polandia ini beruntung sekali ya.
Ini seakan-akan mereka digendong oleh Argentina untuk bisa lolos.
Saya bilang pada saat bersamaan juga.
Arab itu punya peluang.
Sayang Arab tidak bisa memanfaatkan.
Kalau Arab menang 1-0 aja lawan Meksiko, mereka bisa lolos.
Sebaliknya Meksiko cuma menang 2-1.
Padahal mereka sudah unggul 2-0 lebih dulu.
Kalau mereka menang 3-0, satu gol lagi bagi Meksiko.
Walaupun poin mereka sama dengan Polandia.
Tapi mereka bisa unggul dalam agregat goal.
Jadi mereka bisa mencetak 3, kemasukan 3.
Polandia memasukkan dua, kemasukan dua.
Jadi mereka yang akan lolos.
Sayang Meksiko tidak mendapatkan itu.
Dan Polandia beruntung sekali.
Dan Arab Saudi ini harus gigit jari ya.
Padahal awalnya.
Asia ini menjagokan ya.
Ada Jepang, ada Arab Saudi karena sempat menang lawan.
Mengalahkan Argentina nggak gampang.
Ada Messi di sana, mereka bisa membalikan keadaan setelah Argentina unggul.
Padahal mereka cuma butuh satu gol aja.
Tapi mereka tidak bisa mendapatkan itu.
Dan itu memang membuat mereka tidak bisa lolos ke babak selanjutnya.
Polandia ini yang beruntung.
Cuma 4 tembakan.
Argentina itu 23 tembakan ada 12 on target.
Yang bikin hebat di Polandia sehingga mereka tidak bobol lebih dari dua.
Karena kalau mereka bobol 3 atau 4 gol ya.
yang boleh lolos adalah
Tapi karena penjaga gawang mereka.
Szczesny yang bermain di Juventus itu penjaga gawang yang bagus.
Banyak penyelamatan heroik.
Di antaranya penalti dari Messi.
Dia bisa memblok.
Itu luar biasa.
Kalau nggak ada Szczesny saya nggak tahu nih.
Bung Ropan, angka ini yang dicapai Argentina. Tinggi ya?
Ini, kemudian ini.
Apakah Argentina ini telat panas kemarin sampai kalah dari Arab Saudi?
Mereka juga di tahun 90 mereka kalah lawan Kamerun.
Di pertandingan pertama.
Tapi kemudian mereka melaju.
Diego Maradona dan kawan-kawan melaju ke final.
Kalau lawan Jerman.
Spanyol juara dunia tahun 2000.
Kalah lawan Swiss 1-0.
Di pertandingan awal grup.
Tapi kemudian Spanyol lolos.
Spanyol juara dunia.
Nah, bukan tidak mungkin Argentina ini lolos.
Dia juara dunia.
Karena kan bagi Messi ini penting.
Untuk karir dia sebelum gantung sepatu.
Dia tidak akan mungkin main di 4 tahun depan.
Di Amerika, Meksiko, Kanada.
Dia ingin bisa juara di sini dia.
Dan ini kesempatan.
Karena ini fans dari Argentina ini.
Tadi malam deg-degan.
Takutnya penampilan terakhir Messi di Piala Dunia.
Kalau sampai imbang bahaya.
Kalau sampai imbang Argentina.
Dan kemudian Arab menang.
Tapi memang kalau saya bisa melihat memang jauh sih.
Mereka pantas layak menang.
Jadi Polandia dan Argentina pantas memang adalah yang lolos.
Argentina pantas, Polandia ini beruntung.
Karena Argentina tidak bisa menambah satu gol.
Kalau Argentina menang 3 atau 4.
Atau Meksiko menang 3-1 lawan Arab.
Untung cuma 2-1.
Kalau 3-1 habis Polandia.
Makanya Polandia saya pikir beruntung ini.
Dari 23 tembakan.
Mereka cuma 4 tembakan tanpa on target.
Itu yang membuat mereka, saya pikir, ini lolos.
Tapi di pertandingan kedua.
enam belas besar berat

Besar berat ya. Melihat kalau dari kedalaman skuad sendiri di Polandia seperti
Yang akan mereka hadapi bahaya.
Prancis bisa menang lawan Polandia.
Argentina ketemu Australia.
Itu saya bilang ketika Argentina lolos dari grup.
Mesinnya udah panas.
Jadi sulit untuk menangani mereka.
Cuma sebelum ke semifinal mereka ketemu Brasil.
Jadi salah satu Argentina atau Brasil out.
Kehilangan lagi hiburan kita kan.
Padahal itu yang diinginkan.
Itu yang diinginkan, ditunggu.
Itu kita sudah bahas ya.
Ada dua pertandingan yang menarik.
Kemudian kita juga bahas pertandingan yang akan digelar nanti ya.
Jam 22 ada Kroasia melawan Belgia.
Nah, ini dia.
Belgia ini di kamar gantinya panas banget, Bung Ropa.
Ribut terus ya.
Iya, itu kalau mereka kalah di luar dugaan sama Maroko.
Itu tidak bisa.
Mereka terima seakan-akan.
Tapi ini yang membuat sepak bola tuh hidup.
Dengan Maroko bisa memenangkan pertandingan.
Dan Maroko bisa melakukan hal yang terbaik.
Dan sekarang Maroko punya peluang untuk lolos.
Untuk maju ke babak selanjutnya.
Terakhir Maroko bisa menang, aman.
Belgia ini yang harus berjuang.
Hilang masa keemasan mereka.
Katanya ini generasi emas bagi mereka.
Tapi saya pikir 2018 lah yang terbaik buat mereka.
Sekarang mereka lawan Kroasia.
Kroasia itu butuh imbang dia.
Hanya butuh imbauan.
hanya butuh imbang
Dan Kroasia sekarang ada di atas.
Kroasia. Kalau butuh imbang aman buat Kroasia.
Dan mereka bahkan bisa menang melawan Belgia.
Belgia yang harus menang.
Jadi harga mati bagi Belgia pertandingan nanti.
Nggak boleh imbang.
Hanya dengan kemenangan mereka bisa lolos.
Itu kunci bagi Belgia.
Bung Ropan, ini kan gesekan di dalam ruang gantinya Belgia.
Ini tidak cuma sekali ya.
Ini dalam masa kompetisi sepak bola Piala Dunia ini.
Beberapa kali kita dengar ada itu.
Kalau Anda melihat Roberto Martinez ini.
Apakah begitu sulit mengendalikan kamar ganti?
Iya, karena ini kan terdiri dari pemain-pemain bagus.
Semua pemain bagus.
Kan pemain-pemain hebat di klub masing-masing.
Thibaut ada di Madrid.
Ya, kita bisa tahu bersama yang termasuk dengan Eden Hazard.
Jadi tergantung dari pelatihnya.
Mungkin pelatih ini terlalu muda ya bagi Martinez untuk bisa mengendalikan ini ke semua para bintang.
Tapi sebagai pelatih.
Dia harus punya wibawa di depan pemain.
Nggak boleh diatur oleh pemain.
Kalau memang dia rasa pemain nggak boleh main, nggak bisa main ya.
Jangan dimainkan walaupun dia seorang bintang.
Karena harus bisa meredakan kamar ganti ini sulit.
Berarti saking bintangnya ya.
Pemain bagus.
Sebenarnya Belgia ini oke.
dan kebintangan mereka tuh di dua ribu empat belas sama dua ribu delapan belas
Kalau sekarang bilang mereka generasi emas, sebenarnya enggak.
Makanya Eden Hazard tuh bilang ini sudah pada tua kita.
Tersinggunglah pemain-pemain yang merasa tua.
Jan Vertonghen semua kan.
merasa ahaya banget
Nah, itu perpecahan terjadi.
Sehingga ini merusak konsentrasi mereka.
Di saat akan menghadapi pertandingan krusial.
Itu yang penting, mereka mesti adem, mesti tenang.
Ruang ganti harus aman.
Tugas dari Martinez sebagai pelatih.
Kalau dia mampu mengademkan suasana ruang ganti, aman ini.
Mereka bisa bermain.
Kedalaman skuad Kroasia bagus.
Luka Modric dan kawan-kawan.
Andre Kamara sudah 2 gol.
Nah, itu bagus.
Jadi bahaya bagi Belgia yang dituntut harus bisa menang.
Jadi under pressure ya sebenarnya dengan.
Dengan situasi kamar ganti yang sedikit tegang.
Tugas saja, siapa tahu mereka bisa masuk lebih tenang lagi.
Mengendalikan karena kan tugas mereka harus menang.
1-0 dia cukup.
Tapi kalau tidak mampu mengendalikan kamar ganti, susah.
Kalau misalnya imbang, selesai.
Kalau imbang berat.
Tugas menang harus menang memang.
Dan ini sulit.
Kroasia yang lagi di atas.
4 tahun lalu Kroasia ke final di Rusia.
Hanya kalah dari timnya dia.
Kita akan bergeser ke pertandingan yang juga seru bagi kita orang Asia.
Karena ini Spain atau Spanyol akan bertemu dengan Jepang.
Jepang ini pasti menginginkan untuk lolos ke 16 Harus menang Jepang.
Harus menang Jepang.
Sebagaimana mereka pukul Jerman.
Sayangnya bagi Jepang itu mereka ada penyesalan luar biasa.
Kalah sama Costa Rica.
Padahal kalau di pertandingan kedua mereka menang melawan Costa Rica.
Mereka udah lolos dia.
Udah nggak perlu susah-susah lawan Spanyol.
Sekarang tugas mereka untuk mengalahkan Spanyol berat.
Spanyol harus menang.
Nah, Piala Dunia di grup E ini menjadi lebih seksi.
Karena Spanyol dan Jerman bisa aja bergandengan tangan pulang sama-sama.
Kalau Jepang mengalahkan Spanyol.
Costa Rica mengalahkan Jerman.
Habis itu dua tim unggulan.
Dua-dua ini yang lolos.
Ini yang kita akan tunggu.
Apakah kejutan itu bisa terjadi?
Kalau lihat dari kedalaman skuad.
Dari kualitas pemain.
Pasti Jerman dan Spanyol oke lah.
Tapi kan bisa terjadi.
Jepang tidak punya pilihan lain.
Pasti Jerman akan berusaha untuk menang.
Nah, posisi Jerman yang tadinya sudah di bawah saat kalah lawan Jepang.
Itu tertolong dengan Costa Rica menang lawan Jepang.
Costa Rica harus bertarung melawan Jerman.
Dan Jerman butuh 2-3-0 aman.
Tergantung dari pertandingan Spanyol lawan Jepang.
Kalau Spanyol menang.
Ya Jerman sama Spanyol.
Ini kalau lihat benchnya Jepang.
Benchnya Jepang juga pemain-pemainnya cukup oke ya.
Artinya kedalaman skuadnya.
Untuk kelas Asia memang mereka yang terbaik.
Kalau Spanyol ini kan levelnya udah.
Jauh lebih tinggi dari Jepang.
Akan parkir bus lagi.
Di babak pertama.
Seperti Jepang melawan Jerman kemarin.
Jepang mungkin tidak akan parkir bus.
Kalau menunggu iya.
Karena secara kualitas kan kita tahu.
Itu mereka pasti akan unggul.
Dengan pemain-pemain yang sangat kuat dalam memegang bola.
Nah, Jepang ini kan punya kebiasaan.
Mereka dengan fisik yang bagus.
Semangat juang mereka.
Mereka akan tampilkan saat melawan Jerman.
Menunggu serangan balik.
Dan itu bahaya.
Tapi kalau bilang mereka punya pemain.
Mereka punya ada Doan.
Yang mencetak gol ke gawang Jerman.
Bisa bangkit dari bench di babak kedua pada saat mungkin beberapa pemain ditukar.
Oleh Hajime Moriyasu, pelatih mereka.
Dan bisa ini terjadi.
Mereka masih punya Ueda.
Ada Kamada di belakangnya.
Dan bahaya buat pasukan Luis Enrique ini.
Jadi harus berhati-hati Spanyol juga.
Bukan tidak mungkin Jepang akan mengejutkan.
Namun kalau bilang peluang masih di Spanyol.
Pasti, tapi Karena
karena spanyol kan butuh menang juga
Spanyol butuh menang.
Untuk bisa menjadi juara grup.
Tapi kalau mereka juara grup.
Mereka berada di bagan yang saya bilang tadi.
Nah, itu berat.
Nah, kalau mereka memilih untuk runner up.
Mereka adakan sebelah.
Ada Prancis sana.
Tinggal tunggu nanti pertandingan.
Tapi nggak boleh bermain begitu.
Mereka harus memikir siapa pun lawannya harus dihadapi.
Siapa pun lawannya begitu.
Ini yang ditunggu-tunggu adalah prediksi dari expert ya.
Dari pengamat sepak bola.
Ini kalau prediksi skor.
Kroasia Belgia cenderung imbang.
Berarti sulit dong Belgia ya?
Agak sulit memang.
imbang itu persentase paling tinggi
Tapi kalau ditanya siapa menang,
Saya pilih Kroasia.
Kalau misalnya menang.
1-0 mungkin 2-1.
Tapi imbang lebih tinggi.
Nah, kalau imbang berarti bahaya bagi Belgia.
Oke, berikutnya ini ada.
Maroko kemarin mainnya cukup menghibur ya.
Dan Maroko punya pemain-pemain yang oke, ada.
Ada Hakim Ziyech.
Itu bagus-bagus mereka.
Kalau bicara menang.
Melihat mereka menang melawan salah satu tim kuat Belgia.
maroko akan menang
Mungkin 1-0, 2-0 mereka bisa dapatkan.
Kemarin bermain kolektif juga ya.
dan kemungkinan main main maroko
Sampai kalah bahaya juga posisi dia.
Kalau dia kalah kemudian Belgia menang melawan Kroasia.
Ya, Kroasia yang lolos sama Belgia.
Maroko nggak bisa dikabulkan.
Makanya mereka harus menang.
Oke, ini untuk nanti jam 2 ada Jepang Spanyol.
nah ini gimana
Yang rame itu ya.
Jepang Spanyol berapa kira-kira?
Tipis atau bisa mengobrak-ngabrik kira-kira?
buat spanyol ya
buat spanyol ya
Spanyol, ya, Kalau Spanyol serius, Spanyol menang.
Oke, Costa Rica Jerman ini terakhir.
Jerman menang lah.
Jerman menang 3-0 masih bisa.
Karena Jerman butuh menang.
Satu-satunya tugas Jerman mesti menang.
Baik, itu tadi analisis dan juga prediksi dari Bung Roni Pangemanan soal nanti pertandingan.
Yang akan digelar pukul 22 dan dini hari ya, jam.
Terima kasih ya.
Mudah-mudahan kalau Bung Ropan sendiri favoritnya juara?
Oke, terima kasih Bung Ropan.
Sehat selalu ya.